Agak kenceng, agak ke dalam.
Gue boleh minta tolong gak ya?

Ntar kamu selimpat gimana kakinya?
Oh, bentar, Sel.
Aku tahu kamu masih belum sarapan kan?
Nih, aku bawain kamu.
Gue udah makan.
Lo makan aja buat lo.
gue duluan ya
Ini rambut kamu berantakan.
Ya, aku bantu.
Enak banget ya jadi Michelle.
Selalu diperhatiin sama Aldino.
Oi, Davin.
Punya motor ada e.
Aduh mama eh, Davin ini.
Mau ke mana eh?
Ih.
aku mau pergi ke rumah
Ini dia kayaknya.
aku mau pergi ke rumah
Rin, beta harus.
Ikuti dia terus.
Jangan-jangan dia mau ke rumah.
Lagi.
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
Bye.
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
aku mau pergi ke rumah
Ah.
Sampai.
Budi. Ki.
aku mau pergi ke rumah
Bangun, sampai.
Bangun, apaan sih? Udah.
Sampai. Yuk.
aku mau pergi ke rumah
Gue ah. Rifki. Ki.
Tunggu!
Aduh. Om, kayaknya Rifki beneran.
Gak mau deh Om, Arin ada di.
Sini. Gak apa-apa, Arin pulang aja.
Jangan, jangan, jangan.
Nanti biar.
Kamu yang tegur Rifki.
Ya. Ya udah kalau gitu biar.
Aku bawa. Eh, jangan, jangan. Nanti.
Kamu capek lagi. Biar Om aja.
Aduh Rifki, tenda juga.
Belum dibawa, biar nanti.
sampai jumpa di video selanjutnya
Deh, ya. Ayo kita ke sana dulu.
Makasih banyak ya, Mas, ya udah disiapin semuanya.
Saya seneng banget.
Iya Bu, sama-sama.
Kalau begitu selamat menikmati liburannya, Bu.
Kamu tuh lama banget sih.
Ini dari tadi saya suruh pasang nggak? Tarik.
Laki-laki susah banget pasang tenda aja.
Kalau misalnya tendanya aja belum berdiri?
Ini juga, ini tenda saya nggak selesai-selesai.
Tadi kan saya bilang tenda saya dulu.
Biar saya bisa istirahat baru tenda yang lain.
Udah, sini aku aja.
Dan gak baca chat gue.
Gue tahu kok Rara masih sayang banget sama gue.
Dia pasti ngelakuin ini karena terpaksa.
Gue akan coba lagi deketin Rara.
Dan bujukin Rara buat balikan backstreet lagi kayak dulu.
Nadif apa-apaan sih?
Dia pasti masih curiga sama gue.
Kalau gue masih backstreet sama Rara.
Gue harus bisa kecohin dia.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Ya.
Dari tadi nggak jadi-jadi.
Disuruh cepet bet bet bet bet gitu langsung dibangun.
Saya tahu ya kalian itu biasa di dapur.
Tapi please deh, kalian tuh masih muda.
Bisa googling gimana cara pasang tenda yang baik dan benar.

Pokoknya jangan nanya, jangan minta bantuan siapa pun ya.
Yang lain-lain udah pada mulai berdiri tuh tendanya.
Kalau ini nggak jadi, tidur di luar.
Manja banget anak zaman sekarang.
Kita istirahat di sini dulu aja yuk.
Gue udah gak sanggup nih, capek banget.
Kita diriin tendanya di sini aja ya.
Ini pemandangannya oke loh, Ki.
Jangan di sini lah, Pa.
Kurang bagus view-nya, kurang oke.
Ini di mana sih kerupuk kulit?
Dari tadi kok nggak kelihatan jejaknya?
Lo gak sadar.
Sebenarnya lo tuh lagi masuk ke dalam jebakan gue, Ki.
Kalau menurut Papa di sini lebih oke loh, Ki.
Ya, sini aja ya.
Rifki tahu tempat yang bagus di sini di mana.
kamu capek ya rifqi
Kamu capek ya, Rin?
Kalau kamu capek jangan dipaksain ya.
Arin udah capek banget, Om.
apa apa masih kuat
Gue harus bisa lepas dari kejaran Nadif.
Davin berhasil sudah.
Beta punya harapan cuma satu-satu.
Beta harus hubungi dia.
Katong punya kawan ini dia berhasil lepas dari beta punya pengawasan e.
Kayaknya beta lihat dia ini mau ke rumah Rara.
Ale awasi tarus Rara punya rumah itu e.
Udah lo tenang aja.
Ini gue lagi pantau si Rara kok.
Dia rapi banget kayaknya mau janjian sama si Davin.
Ale harus awasi terus Rara itu eh.
Eh, nanti ale jangan lupa update lokasi ke beta.
Biar nanti beta nyusul ke situ.
Ya, betul eh.
Ini masalah negara lagi.
Hei, masalah seng pernah habis.
Agak kenceng ke dalam. El, gue.
Boleh minta tolong gak ya?
Bentar. Wow.

susah ya bentar